Sementara tangis keluarga pecah saat melihat salah satu anggota keluarganya terbujur kaku di kamar jenazah Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya, Jawa Timur.
Korban yang masih pelajar ini tewas akibat tertabrak kereta api yang melintas saat menyaksikan drama kolosal Surabaya Membara di depan kantor Gubernur Jawa Timur di Jalan Pahlawan Surabaya pada Jumat malam.
Herlin Wijayanti tak kuasa menahan tangis ketika melihat jenazah adiknya Helmi Surya Wijaya, 13 tahun, terbujur kaku di kamar jenazah Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Pelajar kelas 1 SMP Negeri 44 Surabaya ini ditemukan meninggal dunia setelah terlindas kereta api.
Korban diketahui menonton drama kolosal Surabaya Membara bersama teman-temannya saat kereta lewat.
Warga Jalan Karangtembok, Surabaya ini sempat berusaha.
Menyelamatkan diri, namun diduga korban terpleset dan jatuh saat kereta api melintas.
Keluarga korban sempat mencari Helmi di beberapa rumah sakit lantaran teman-temannya sudah pulang.
Dan akhirnya menemukan Helmi telah meninggal di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya Sabtu dini hari.
ada silang kereta ada kalium tuh terus saya lihat yang tidak ada namanya tidak tahu lah saya sendiri sudah
Kejadian berawal dari pertunjukan drama kolosal Surabaya Membara yang digelar di Jalan Pahlawan depan kantor gubernur.
Untuk memperingati Hari Pahlawan 10 November pada Jumat malam.
Karena penonton membludak, sebagian penonton menyaksikan di atas jembatan kereta api di atas jalan raya.
Saat kereta api melintas, sejumlah warga berdesakan berusaha menyelamatkan diri dan ada yang jatuh.
Dalam kejadian ini.
Tiga warga meninggal dan belasan luka-luka.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Rumah Sakit PHC Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Eka.
Eka, kabar duka datang dari Kota Pahlawan di Hari Pahlawan ini.
Di mana terjadi kecelakaan kemarin pada pagelaran drama kolosal.
Lalu bagaimanakah proses penyidikan dan juga olah TKP di sana saat ini, Eka?
Baik.
Nisa, untuk proses penyidikan sendiri sudah dilakukan sejak tadi malam.
Pasca insiden tersebut terjadi.
Ada beberapa orang saksi yang sudah dimintai keterangan oleh pihak kepolisian.
Salah satunya adalah panitia penyelenggara sendiri.
Yakni Taufik Monyong yang menyatakan sudah dimintai keterangan oleh pihak kepolisian.
Serta tiga orang lainnya yang juga turut menyaksikan proses drama kolosal Surabaya Membara tersebut.
Yang merupakan bagian dari kepanitiaan, yakni keamanan.
Sementara pihak kepolisian hingga saat ini masih terus melakukan proses penyelidikan.
Dan juga olah TKP.
Belum ada informasi kapan akan dilakukan.
Namun tadi malam pihak kepolisian sudah langsung mendatangi lokasi terjadinya insiden tersebut.
Dan langsung melakukan identifikasi di beberapa titik yang dianggap di sana terjadi insiden tewasnya.
Seorang penonton di tempat, kemudian dua orang penonton lainnya yang meninggal dunia di rumah sakit.
Sementara tadi saya juga sempat ke lokasi di mana terjadi insiden tersebut.
Dan saya memang menyaksikan area tersebut memang tidak mungkin sekali.
Untuk dijadikan sebagai tempat oleh masyarakat untuk menonton sebuah pertunjukan.
Apalagi untuk berada di sana, memang areanya cukup berbahaya sekali.
Hanya sedikit sekali space bagi seseorang jika berdiri di sana dengan jarak antara pembatas dan juga bodi kereta api.
Sehingga tidak memungkinkan. Jadi harapannya masyarakat siapa pun yang ada di area tersebut.
Untuk tidak berada di area yang berbahaya tersebut.
Sementara untuk situasi saat ini memang ada sekitar 20 orang yang tadi malam.
Terjatuh dari viaduk atau jembatan kereta api setinggi 5 meter.
Jatuh ke jalan raya ke area Surabaya Membara tersebut berlangsung pada malam hari.
Dan 20 tersebut saat ini dirawat di beberapa rumah sakit, 12 di antaranya ada di Rumah Sakit Soewandhie.
Kemudian 5 di Rumah Sakit Dr. Sutomo, dan 3 berada di Rumah Sakit PHC tempat saya berada sekarang.
Dan seperti apa kondisi korban?
Bersama saya sudah ada Dr. Fatin yang melakukan perawatan terhadap tiga korban.
Ya, dokter bisa berikan informasi kepada kami seperti apa kondisi korban yang sempat dirawat di sini.
Tadi malam sempat datang 3 korban sekitar pukul 8, yaitu atas nama saudari MK, 19 tahun.
Kemudian Nyonya L usia 39 tahun dan saudara LA 19 tahun.
Yang saudara LA hanya luka lecet saja, setelah dilakukan perawatan di UGD kemudian bisa langsung pulang.
Sedangkan Nyonya L yang 39 tahun karena ada patah tulang terbuka.
Di bagian kaki langsung dilakukan operasi malam itu juga sekitar pukul 4.
Sekarang kondisi pasien sudah stabil.
Satu lagi pasien yang masih menunggu, yaitu saudari MK, 19 tahun.
Dia mengalami multiple fraktur, patah tulang di beberapa tempat.
Selain ada cedera kepala, patah tulang rahang, patah tulang panggul, dan juga patah tulang paha yang sebelah kiri.
Sekarang kondisinya masih belum stabil sehingga operasi masih belum dilakukan.
Terkait seluruh biaya perawatan, apakah pemerintah provinsi yang menanggung?
Ya, pembiaya perawatan selama ini mulai dari awal hingga saat ini ditanggung oleh pihak pemerintah provinsi.
Terima kasih dokter, semoga segera membaik pasien-pasien yang dirawat.
Dan Farha, memang situasinya beberapa pasien mengalami cedera yang serupa.
Seperti yang sudah disampaikan oleh Dr. Fatin tadi, tidak hanya di Rumah Sakit PHC ini.
Begitu juga di Rumah Sakit Dr. Sutomo, pasien-pasien sebagian besar juga mengalami patah tulang di beberapa bagian tubuh.
Seperti tangan dan juga kaki.
Karena memang melompat atau terjatuh dari ketinggian sekitar 5 meter pada saat terserempet kereta api yang berada di jembatan tersebut.
Sementara untuk proses penyelenggaraan Surabaya Membara apakah akan dihentikan pada tahun selanjutnya atau masih akan ada kembali dilakukan?
Ini masih dalam proses penyelidikan dan juga pembicaraan oleh pihak pemerintah Provinsi Jawa Timur dan juga pemerintah Kota Surabaya.
Meski beberapa pihak saat kami konfirmasi juga mengaku tidak bertanggung jawab terhadap situasi yang terjadi pada malam hari tadi.
Bahwa pihak pemerintah Kota Surabaya mengaku tidak memberikan izin atau tidak berkoordinasi dengan panitia pelaksana.
Begitu juga dengan pemerintah Provinsi Jawa Timur dan juga pihak kepolisian mengaku tidak mendapatkan izin.
Namun situasi yang kami lihat tadi malam memang penyelenggaraan Surabaya Membara ini setiap tahun dilakukan dan dengan kapasitas yang cukup kolosal atau besar sekali.
Ada sekitar 20.000 masyarakat yang hadir di sana dan melibatkan juga pihak TNI.
Artinya jika pemerintah tutup mata terhadap situasi ini tidak boleh terjadi.
Maka harus.
Ada koordinasi yang serius agar event seperti ini juga tidak ditinggalkan begitu saja.
Melihat bagaimana antusias masyarakat cukup besar sekali.
Sementara pemerintah dari Kementerian Perhubungan juga sudah mengeluarkan pernyataan memberikan santunan kepada sejumlah korban.
Termasuk di antaranya adalah korban yang meninggal dunia tadi.
Untuk saat ini ada 3 korban meninggal dunia.
Yakni Helmi Suryawijaya yang meninggal di tempat pada malam hari tadi akibat terserempet kereta api.
Kemudian ada Kurniawati yang meninggal dunia.
Merupakan warga Madura yang tinggal di Surabaya dan sudah dikembalikan ke Madura.
Sementara juga ada Bagus Ananda yang merupakan warga kota Surabaya yang pada hari ini juga sudah dikebumikan.
Kediamannya di kota Surabaya.
Dan hingga saat ini memang pihak pemerintah masih berkoordinasi terus dengan pihak kepolisian.
Agar tidak saling tuding atau tidak saling menyalahkan dalam situasi ini penyelidikan masih terus berlangsung, Farha.
Ya, baik, terima kasih Eka Rima atas laporan langsung Anda dari Surabaya, Jawa Timur.